Terima kasih Anda masih menyaksikan layar Pemilu Terpercaya.
Komisioner Bawaslu Fritz Edward Siregar angkat bicara terkait aksi Paspampres yang melarang seorang mahasiswa berpose dua jari di depan Presiden Joko Widodo.
Menurutnya ekspresi dukungan masyarakat kepada salah satu pasangan calon merupakan konsekuensi dari masa kampanye.
Komisioner Bawaslu Fritz Edward Siregar menegaskan sesuai Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 Pasal 200.
Larangan berkampanye di tempat ibadah dan lembaga pendidikan hanya ditujukan bagi peserta pemilu serta tim dan pelaksana kampanye yang sudah terdaftar di KPU.
Dengan demikian, ia menilai aksi mahasiswa yang berfoto bersama Jokowi dengan pose dua jari di lingkungan kampus adalah ekspresi yang wajar dari masyarakat sebagai bagian dari pesta demokrasi.
Namun Frits memaklumi tindakan Paspampres yang melipat jari mahasiswa tersebut.
Menurutnya hal itu hanya sebatas upaya pencegahan untuk menghindari adanya pemahaman yang berbeda terhadap simbol dua jari. Kan kalau kita melihat pasal 280 itu kan adalah peserta pemilu, tim kampanye, serta pelaksana kampanye. Apabila itu dilakukan oleh orang lain, itu kan saya anggap itu adalah bagian dari ekspresi masyarakat. Itu adalah proses dari kampanye.
Itu sendiri. Ya, yang itu kan adalah usaha pencegahan mungkin supaya tidak ada perspektif yang berbeda.
Tapi saya rasa ya adalah ekspresi dari masyarakat untuk menyampaikan dia mau melakukan dukungan kepada siapa pun.
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu masih juga akan membahas kembali batasan berkampanye.
Bawaslu akan memasukkan aturan pemakaian kata-kata selama masa kampanye khususnya bagi pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Komisioner Bawaslu Fritz Edward Siregar mengatakan pembatasan tersebut penting sebagai pedoman para paslon dalam melakukan kegiatan di tempat ibadah dan tempat pendidikan.
Lebih lanjut, aturan pemakaian kata-kata juga harus jelas agar para paslon tidak salah ucap ketika sedang berkunjung di lembaga pendidikan dan tempat ibadah.
Bawaslu juga memastikan akan menurunkan tim pengawas yang selalu memantau kegiatan paslon.
Sesuai Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 Pasal 280 tentang Pemilu, seluruh peserta pemilu dilarang berkampanye di tempat ibadah.
Tempat pendidikan, dan menggunakan fasilitas pemerintah. Ya, kalau mungkin itu akan kami bahas lah, itu mungkin perlu akan kami bahas.
Ya, terkait memang waktu yang lama. Tapi kalau saya boleh berpendapat bahwa kalau kita melihat bahwa kampanye itu kan adalah sebuah kegiatan untuk meyakinkan pemilih dengan visi misi dan programnya. Dan saya rasa kita fokus ke arah situnya gitu loh. Dan kalau nanti kemudian muncul diksi-diksi, saya kira agak pembatasannya menjadi terlalu membuat orang pun harus kata-kata apa yang mau diucapkan juga harus menjadi sangat letterlek.
Sedangkan kita harus melihat itu konteks itu secara satu keutuhan dari sebuah kegiatan pidatonya misalnya.
Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menilai pelaksanaan kampanye di pesantren dan sekolah tidak masalah.
Sepanjang tidak menggunakan anggaran daerah dan tidak melibatkan aparatur sipil negara.
Padahal KPU telah melarang agar kampanye tidak dilakukan di sekolah.
Menurut Mendagri, siswa yang belajar di sekolah dan pesantren memiliki hak pilih.
Sehingga wajar jika sosialisasi kampanye dilakukan di dua tempat tersebut.
Semua peserta pemilu perlu mendatangi semua tempat termasuk sekolah dan pesantren untuk memberitahu visi misi kandidat.
Mendagri menyarankan agar KPU berkoordinasi dengan KPU daerah agar tidak ada aturan yang dilanggar.
Tidak ada masalah kan, sekolah-sekolah, pondok pesantren kan punya hak pilih.
SMA kan punya hak pilih.
Saya kira sosialisasi pemilu, kampanye pemilu ya semua lini masyarakat saya kira harus didatangi.
Koordinasi saja dengan KPUD.
Karena yang bertanggung jawab untuk suksesnya Pileg dan Pilpres terkait penjabaran undang-undang dan PKPU adalah KPU.
Pemerintah pun juga tidak bisa intervensi.
Semua harus taat, harus tunduk sebagaimana aturan yang ada diatur oleh KPU.
Kalau kepala daerah deklarasi, boleh-boleh saja.
Tapi jangan mengajak ASN-nya, pegawainya.
Jangan menggunakan anggaran atau aset daerahnya, itu aja saya kira.
Sementara itu, Badan Pemenangan Nasional Calon Presiden dan Wakil Presiden Prabowo Subianto dan Sandiaga Salahuddin Uno.
Menyatakan kunjungan pasangan calon ke sarana pendidikan atau pesantren tidak bisa dinilai sebagai kampanye politik semata.
Apa yang dilakukan oleh Prabowo Sandi lebih pada silaturahmi.
Pesantren sebagai orang timur, sebagai orang yang pernah berhubungan dengan kiai-kiai di situ.
Beliau minta doa dari kiai-kiai itu sebagai orang Indonesia yang menghormati orang tua, yang menghormati orang alim.
Doanya adalah diberi kekuatan, diberi kemudahan, begitu.
Nggak pernah kampanye, nggak pernah, apalagi kampanye, nggak pernah minta dukungan, apalagi kampanye. Dari koalisinya Pak.
Sementara itu masa kampanye bisa dibilang masa lucu-lucunya kontestan Pilpres kita.
Sayangnya sering kali hak rakyat tercemar oleh hal-hal yang tidak perlu. Sebut saja
Mulai dari sindiran, kritik yang jauh dari substansi, kemudian saling tuding, hingga berita bohong atau hoax.
Yang kadang-kadang suka mewarnai fase kampanye.
Dan kejadian ini biasanya akan selalu berulang hingga masa terang tiba.
Ada konteks moral dan juga ketaatan pada kaidah yang berlaku yang dirasa masih kurang diresapi oleh para pelaksana kampanye.
Sehingga persoalan ini tidak akan pernah habis untuk diulas bersama.
Termasuk malam ini sudah ada dua narasumber saya.
Yang berada di Studio 2 CNN Indonesia untuk menghadiri dialog di layar pemilu terpercaya. Ada
Ada Bang Ray Rangkuti dan juga Mas sebagai Direktur Eksekutif Lingkar Madani.
Serta Mas Fadli Ramadhanil dari peneliti Perludem.
Selamat malam, Assalamualaikum Bang Ray dan juga Mas Fadli.
Tapi saya ke Bang Ray dulu ya, terkait dengan pelaksanaan pemilu.
Tapi kalau misalnya dari kacamata Bang Rey gitu, melihat dana Paktilas juga pelaksanaan pemilu selama ini.
Ada beberapa pelanggaran kecil sebenarnya sih, tapi terlihat oleh masyarakat dan juga bisa merusak namanya preseden pelaksanaan pemilu.
Di negara ini. Seperti hal-hal kalau saat ini kan hoax nih, Bang ya.
Terus kemudian juga beberapa isu yang digoreng menjadi dipolitisir gitu.
Untuk merusak aman dan damainya pelaksanaan pemilu seperti BBM yang saat ini.
Kemudian juga rupiah, mungkin hal-hal lain yang bisa digoreng menjadi politik, dipolitisir seperti itu Bang Rey.
Tanggapan dari Bang Rey sendiri gimana? Kalau dua kasus.
Kalau dua contoh itu sebetulnya mengandaikan dua model kampanye ya.
Pertama, kalau kasus hoax itu bisa disebut sebagai black campaign.
Itu jelas dilarang.
Tapi kalau yang misalnya mengkapitalisasi isu soal kenaikan BBM untuk menjatuhkan citra lawan politik atau saingan politik.
Itu nggak bisa masuk kategori black campaign.
Negatif campaign gitu.
Karena faktanya memang ada kenaikan harga BBM kira kira gitu ya.
Dan kemudian kenaikan itu direvisi lagi oleh pihak pemerintah.
Dan itu dikampanyekan sebagai misalnya miskomunikasi, miskoordinasi, lemahnya koordinasi pemerintah macam macam.
Dan itu sangat wajar.
Kalau itu kapitalisasi, maksud saya itu nggak masuk kategori yang disebut dengan pelanggaran.
Tapi yang pertama ini tentu saja bisa masuk kategori pelanggaran kalau penyebaran hoax karena itu berhubungan dengan prinsip dalam kampanye.
Yaitu prinsip kampanye itu harus dilakukan dengan prinsip jujur, tidak melakukan provokasi, kira kira gitu ya.
Bertanggung jawab, ada unsur pendidikan pemilihnya, kira kira gitu.
Nah, ini kan kalau pakai hoax dengan sendirinya tidak memenuhi unsur unsur di dalam pelaksanaan kampanye ini.
Nah, kalau tentu saja kalau hoax kita maknanya bukannya sekedar bohong.
Tapi hoax dalam pengertian kebohongan yang dipakai dalam kerangka untuk menyerang pihak lain.
Nah, kalau itu yang dimaksud dengan hoax dalam konteks kampanye ini, jadi empat unsur yang kita sebutkan ini nggak masuk.
Tidak ada unsur kejujuran, potensi untuk melakukan provokasi, kemudian juga apa namanya tidak mengandung unsur pendidikan dan tidak bertanggung jawab terhadap isu dan sebagainya gitu.
Oleh karena itu ya masuk dalam apa yang disebut black campaign.
Cuma menariknya di kita ini Pak, yang sekalipun prinsip ini sudah ada sampai sekarang, sudah ditulis.
Dan sebenarnya menjadi.
Ada regulasinya.
Ada regulasinya, tetapi sepanjang yang saya tahu, nanti mungkin Pak Lee bisa koreksi, belum ada sebetulnya presiden penanganan kasus atas ini gitu.
Dan itu seharusnya bukan ditangani oleh ada badan sendiri.
Badan pengawas pemilu mestinya kan.
Jadi ini kan bisa mengandung dua implikasi.
Implikasi pertama adalah pidana gitu.
Tapi tidak dengan sendirinya menghapuskan implikasi sanksi pemilunya gitu.
Nah, sanksi pemilunya sebetulnya bisa diskualifikasi, bisa macam macam dan sebagainya.
Cuman sepanjang yang saya tahu, tapi mungkin nanti Patli bisa informasi yang lain, belum ada satu kegiatan orang diberi sanksi secara administrasi pemilu atau sanksi pemilu gitu.
atau melakukan black campaign gitu

nah kalau misalnya dari perludem sendiri melihatnya seperti apa

horeng semua isu ya

nah ditambah lagi kemudian berita hoax itu dipolitisasi sedemikian rupa dipantik kemudian sentimen publik dipantik keamanan orang dan kemudian dikutuk ke tempat tempat yang tidak ada

nah ditambah lagi kemudian berita hoax itu dipolitisasi sedemikian rupa dipantik kemudian sentimen publik dipantik ke amarah orang dan kemudian dikutuk ke tempat tempat yang tidak ada

Menyampaikan berita hoax itu saja sudah melanggar hukum.
Dan kemudian kan menimbulkan kegaduhan di tengah tengah publik.
Manfaatnya juga tidak ada sama sekali.
Nah, ditambah lagi kemudian berita hoax itu dipolitisasi sedemikian rupa.
Dipantik kemudian sentimen publik, dipantik amarah orang.
Dan kemudian itu membuat kebencian kepada lawan politik menjadi tidak produktif.
Nah, ditambah lagi kemudian berita bohong dipolitisasi.
Disebarluaskan melalui media sosial.
Dan itu yang menjadi salah satu tantangan terberat dalam proses kampanye di pemilu 2019 ini.
Terkait dengan apakah sudah ada penegakan hukum terhadap berita hoax itu?
Sepanjang pemilu 2019 belum ada.
Sudah hampir satu bulan ya masa kampanye berjalan dari 23 September itu belum ada.
Nah, padahal larangan kampanye di pasal 280 Undang Undang Pemilu itu kan menurut saya sudah sangat detail, Pak.
Jadi kalau kita bicara instrumen hukum untuk mematuhi batasan batasan kampanye.
Apa kemudian yang boleh dan tidak boleh dilakukan, clear sekali di undang-undang kita itu.
Kita sebetulnya tidak perlu lagi, oh ini multitafsir, ini tidak bisa diterapkan. Menurut saya tidak ya.
Karena sebaik apa pun aturan itu, kalau kemudian masih dicarikan celah untuk mengakalinya, ya pasti akan ada saja.
Yang lebih penting itu sebetulnya adalah soal komitmen dan itikat baik mematuhi aturan.
Dan kemudian juga soal komitmen menegakkan hukum ketika aturan itu dilanggar.
Mas Fadli, saya potong dulu ya. Ini seharusnya memang pemaparan pasti masih panjang, tapi layar pemilu.
Pemilu Terpercaya masih akan kembali setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Layar Pemilu Terpercaya kembali lagi dan bersama dengan dua narasumber saya saat ini di Studio 2 CNN Indonesia ada
Ada Bang Ray Rangkuti serta Mas Fadli.
Tapi kalau misalnya tadi.
Saya tertarik sih mengenai Mas Fadli tadi mengatakan bahwa memang kita semua baik dari para paslon.
Kemudian juga tim kampanyenya dan juga warga serta semua masyarakat yang menjadi pemilih harus mematuhi undang-undang dan regulasi yang berlaku.
Tapi pelaksanaannya sampai dengan saat ini kita sudah bisa lihat ada beberapa hal yang janggal.
Seperti mungkin saat sekarang kita bisa putar sedikit sih, ada footage dari beberapa pelaksanaan kampanye yang saat ini sudah dilakukan oleh pasangan calon baik nomor 01 dan juga 02.
Di tempat-tempat yang seharusnya berdasarkan pasal-pasal dalam undang-undang pemilu tidak boleh digunakan sebagai tempat kampanye.
Pesantren, tempat ibadah, kemudian juga sekolah. Ini saat ini Pak Jokowi dan ada terlihat juga Pak Ganjar Pranowo.
Di sebuah pesantren, pengajian khataman Al-Quran, dan ini Pak Ma'ruf Amin sebagai cawapres dari paslon nomor 01. Ini Pak Prabowo Subianto yang mendatangi sebuah pesantren.
Sebenarnya sih Bang Rey dan juga Mas Fadli, kalau misalnya datang gitu, kedatangan mereka ke sebuah tempat pesantren memang ini sedikit, walaupun ada tulisan posko pemenangan Prabowo Sandi, tapi
Semuanya dibungkus dengan kata kata berjudul silaturahmi.
Kalau mau ketat sebetulnya nggak boleh.
Itu dengan tegas dinyatakan di undang undang itu.
Semua fasilitas pendidikan, kedua rumah ibadah, ketiga rumah sakit.
Instansi pemerintah. Dan menurut saya juga kantor-kantor semacam BUMN macam.
Karena masih terkait dengan pemerintah, tidak boleh dijadikan sebagai tempat kampanye.
sama sekali nggak boleh
tidak ada pengecualian misalnya tidak membawa atribut kampanye
mau pakai alasan apa pun nggak ada
Apalagi tentu bawa atribut kampanye macam macam, alasan silaturahmi macam macam juga.
Sebetulnya sangat mudah ditebak silaturahmi itu alasan untuk memperkenalkan.
Yang bersangkutan sebagai calon presiden.
Sosialisasi ya.
Sosialisasi dan sebagainya gitu.
Tapi tentu itu sangat tergantung pada Bawaslu.
Nah, Bawaslu-nya kalau mau bertindak apa tidak?
Jangan jangan juga Bawaslu nya yang ragu ragu juga.
Karena Bawaslu nya kemudian buat definisi yang terlalu jelimet.
Kan nggak ada visi misi, nggak ada penyampaian program.
Yang macam macam dan sebagainya.
Ya kalau sudah begitu itu ya pada dasarnya peserta pemilu juga akan mengerti kan.
Dia akan menyebut visi misinya.
Cuma dia mengatakan kita membutuhkan Indonesia yang lebih baik.
Dia bilang ya kan.
Secara normatif ya.
Normatif saja kan.
Kita sudah terlalu lama menderita.
Sudah 72 7 tahun kita merdeka dan sebagainya.
Dan ketika ditanya.
Apakah sedang menyampaikan?
Enggak, saya hanya menyatakan kondisi bangsa ini ada banyak.
Bisa dibelokin ya.
Sejauh apa Bawaslu nya bisa menangkap semua kegiatan kegiatan.
Karena pada dasarnya ya.
Bukan kampanyenya yang dilarang tuh sebetulnya.
Yang dilarang itu penggunaan fasilitasnya.
Jadi kampanye ke anak sekolah boleh, nggak ada masalah gitu.
Kampanye ke guru-guru boleh, nggak ada masalah.
Tapi bahwa Anda melakukan itu di sekolah ya dilarang.
Artinya apa gitu?
Kalau mau mengadakan silaturahmi.
Yang kebetulannya audiensnya adalah anak anak pesantren misalnya ya.
Atau anak anak sekolah yang memang punya hak pilih lah ya.
Tentu kita nggak bicara yang tidak punya hak pilih ya.
Atau ya PNS macam macam.
Buat aja pertemuan di luar sekolah.
Di luar mana mana silahkan.
Kenapa harus ke ini gitu.
Kenapa ya aturan itu dibuat?
Ya supaya kita lebih profesional dalam konteks mengelola demokrasi ini.
Pendidikan itu harus netral dari unsur politik.
Bukan berarti pendidikan itu tidak mengerti politik.
Tapi institusinya harus dibuat netral.
Orang orangnya yang berpolitik.
Tapi jangan bawa institusinya.
Ke mana aja Anda silahkan gitu.
PNS itu bukan tidak boleh berpolitik.
Tapi status mereka sebagai PNS dan instansi ya PNS.
Tidak boleh dibawa berpolitik.
Bahwa setelah mereka keluar dari situ.
Artinya di lingkungan instansi itu.
Mereka mau milih siapa apa.
tapi yang terserah mereka
Itu hak politik mereka.
Begitu juga dengan Polri, TNI, macam macam dan sebagainya.
Nah, di kita ini agak ini.
Apa, dengan banyak itu tadi.
Agak longgar pengawasannya.
Nyari-nyari alasan lah apa kan.
Silaturahmi.
Ya kan, bla bla dan sebagainya.
Dan seterusnya itu.
Nah, tinggal Bawaslu-nya.
Kalau Bawaslu nya konsisten, tegas.
Mengatakan ini nggak boleh, ini nggak boleh ya.
Mereka bisa panggil kok.
Sehingga dengan begitu kita akan melihat Bawaslu yang tegas.
Bukan hanya mengembalikan hak koruptor sebagai caleg.
Tapi juga meningkatkan ya.
Kualitas dari pelaksanaan pemilu ya.
Lalu Mas Fadli ngeliatnya gimana?
Ya, pertanyaannya sebetulnya sederhana saja, Mbak.
Apakah pondok pesantren itu institusi pendidikan?
Kalau menurut saya jawabannya iya.
Kalau pondok pesantren itu institusi pendidikan.
Dilarang oleh undang undang pemilu.
Nggak boleh melakukan aktivitas kampanye di sana.
Apa pun judulnya ya.
Apakah tadi gambar yang kita lihat bersama itu aktivitas kampanye?
Metode kampanye itu kan banyak.
Ada pertemuan terbatas.
Ada pertemuan tatap muka.
Lalu seperti apa?
Apakah semua aktivitas tadi itu
Memenuhi unsur kampanye.
Kampanye itu kan didefinisikan sebagai kegiatan peserta pemilu.
Atau pihak lain yang diminta oleh peserta pemilu.
Untuk menyampaikan program, visi misi, dan atau cita diri.
Nah, tadi kan kita lihat.
Bahwa ada nama mereka sebagai pasangan calon presiden.
Ada nomor urut mereka.
Ada visi dan pesan-pesan politik yang mereka sampaikan.
Itu citra diri yang melekat kepada mereka.
Sebagai peserta pemilu.
Dan jangan lupa ini masa kampanye.
Dan apakah ini bentuk menghalang-halangi orang?
Untuk menyampaikan program visi misi.
Menurut saya tidak.
Seperti yang disampaikan Bang Rey tadi.
Silakan anak sekolah 17 tahun.
Kelas 2 SMA itu kan sudah punya hak pilih.
Silahkan sampaikan informasi soal pemilu kepada mereka.
Visi misi kepada mereka.
Tapi jangan di institusi pendidikan dong.
Karena itu dilarang oleh undang undang pemilu kita.
Walaupun pembelaan dari Mendagri sendiri.
Ada penjelasan dari pasal 280 ayat 1 huruf H.
Yang katanya peserta pemilu.
Boleh datang ke sekolah dan juga tempat pesantren.
atau tempat ibadah lain
gimana itu penjelasan itu
saya baca undang undang pemilu tidak ada
tapi tidak boleh membawa atribut kampanye
Dikatakan oleh Mendagri Tjahjo Kumolo.
Nah, jadi menurut saya heran juga.
Pak Mendagri mungkin buat penjelasan sendiri.
Atau mungkin ada penjelasan.
Atau saya yang mungkin tidak baca ya.
Tapi saya lihat undang-undang pemilu itu 280.
dua ratus delapan puluh ayat satu huruf h itu tidak ada penjelasannya
Nah, janganlah kemudian kita buat pemaknaan masing-masing.
Soal regulasi itu.
Kalau mau berkampanye silahkan saja karena.
Ini memang sudah masa kampanye, Mbak. Dan hanya masa rapat umum terbuka, metode kampanye rapat
Dengan kampanye di media cetak yang media cetak.
Elektronik dan internet yang memang belum boleh.
Selain dari itu silakan saja.
Pasangan calon presiden mau ketemu dengan siswa.
Mau ketemu dengan mahasiswa silakan.
Tapi jangan di institusi pendidikan ketemunya.
Karena itulah regulasi kita.
Mari kita laksanakan ketentuan hukum ini.
Dengan itikad baik.
Jangan kemudian kita melakukan penafsiran masing masing.
Yang justru pada faktanya.
Tidak sesuai dengan regulasi yang ada.
Nah, ini yang kemudian disayangkan.
Kita berharap ya.
Peserta pemilu pasangan calon presiden.
Dan tim kampanye itu tidak hanya berdiskusi.
Soal bagaimana memenangkan pemilihan saja.
Tapi mari kita mulai dari hal yang sangat sederhana.
Misalnya kita harus ketahui juga.
Apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan.
Agar pemilu yang demokratis.
Sesuai dengan aturan main itu bisa diterapkan.
Oke, berarti sekarang pertanyaannya juga.
Menjadi salah satu pertanyaan adalah.
Akar masalahnya sebenarnya di mana sih?
Sosialisasi peraturan yang kurang.
Ataukah ini sebuah praktek yang sudah menjadi kebiasaan?
Bang Ray dulu deh.
Dibilang kebiasaan sebetulnya iya.
Tetapi kan ada masanya saat itu.
Orang juga takut gitu.
Kapan takut itu?
Ya ketika orang melihat Bawaslu nya tegas menegakkan aturan.
Nah, sekarang kalau Bawaslu serba memahami.
Serba ikuti alur logika orang.
Ini bukannya makin ke sini tapi makin ke sini.
Bukan makin keluar makin ke dalam.
Ya Bawaslu nya sih memahami.
Artinya sekarang kalau dia.
Kalau sekarang ini agendanya cuma satu pesantren sebulan.
Besok dia buat dua.
Besok dibuat tiga.
Besok dan seterusnya.
Nah, oleh karena itu ya harus kembali kepada Bawaslu.
Anda mau tegakkan nggak aturan ini?
Pokoknya harus dijamin.
Semua fasilitas umum, apa sorry, fasilitas pendidikan, rumah ibadah, apa namanya.
Instansi negara dan rumah sakit gitu.
Tidak boleh dijadikan sebagai tempat kampanye gitu.
Apalagi dalam konteks ya.
Sudah masuk tahapan kampanye seperti sekarang.
Kalau itu clear ya.
Asal Bawaslu nya mau menegakkan aturan ini.
Yang susah mungkin adalah soal posisi Pak Jokowi sebagai incumbent, petahana.
Nah, mungkin ada satu waktu dia sebagai presiden memang diundang untuk melakukan katakanlah.
Kunjungan kerja gitu.
Ke daerah macam macam dan seterusnya itu.
Mungkin di situ yang jadi sedikit kita berdebat gitu ya, berdiskusi.
Tapi yang lain itu udah clear.
Lindungi ini semua.
Yang bisa melindungi ini siapa?
Kalau tadi Mendagri mengatakan ada penjelasan penjelasan begitu tuh.
Makin aneh lagi penjelasan beliau.
Nggak boleh bawa atribut.
Emang yang ditakutkan itu ribut.
Jadi kalau hanya sekedar nggak boleh bawa atribut.
Berarti boleh menyampaikan visi misi dong.
Kan kira kira begitu tuh.
Makin aneh lagi tuh.
Ini sebenarnya masih ada faktor-faktor sih tadi terkait dengan penjelasan.
Seperti kunjungan-kunjungan kerja dari presiden ke beberapa daerah.
Tapi mungkin penjelasan tersebut akan kita sampaikan di segmen berikutnya.
Tetaplah di layar Pemilu Terpercaya.
Tadi saya cukup tergelitik dengan pernyataannya Bang Rey terkait dengan beberapa pengawasan.
Yang selama ini sebenarnya terhitung dikatakan cukup longgar ya.
Mas Fadli sendiri melihatnya seperti apa?
Kemudian juga ada tindakan-tindakan yang mungkin selama ini terasa janggal.
Tapi belum ditindak oleh Bawaslu.
Ya, salah satunya kunci penegakan hukum itu kan tidak melulu soal aturan ya.
Aturannya sebagus apa pun sampai ke langit ketujuh misalnya.
Tapi kalau tidak ditegakkan dengan itikat baik.
Dengan komitmen yang kuat ya percuma saja, Mbak.
Tapi kalau sekarang misalnya aturannya jelas kok.
Larangan berkampanye di institusi pendidikan, institusi pemerintahan, institusi kesehatan.
Itu nggak perlu diperdebatkan lagi.
Oke, walaupun salah satu calon misalnya berkeras gitu untuk melakukan.
Makanya menurut saya ada pasangan calon yang mengatakan akan tetap berkampanye.
Di institusi pendidikan atau di pesantren.
Itu harus diperingatkan bahwa itu tidak boleh.
Kalau masih dilakukan, mekanisme penegakan hukum harus berjalan.
Jadi jangan ada pembiaran terhadap praktik pelanggaran yang terjadi.
karena itu akan jadi presiden buruk terhadap kita
Terhadap proses pelaksanaan kampanye.
Orang akan berpikir untuk pelanggaran yang kecil saja dibiarkan.
Apalagi untuk pengadilan yang besar.
Nah, makanya cara dan komitmen ya.
Dan kita tahu lah kalau perilaku politik para peserta pemilu kan tidak semuanya.
Mencoba memahami aturan.
Dan itu memang adalah tantangan berkontestasi dalam pemilu.
Makanya aturan dibuat.
Makanya ada batasan apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan.
Nah, kalau memang sudah ada itikat tidak mau mematuhi aturan, itu harus diperingatkan.
Kalau memang masih.
mau dilakukan itu harus dilakukan penindakan.
Kan sebetulnya itu fungsi pengawas pemilu dalam desain penegakan hukum ya.
Ketika ada kemungkinan potensi pelanggaran, dia memainkan peran pencegahan.
Dengan memberikan peringatan, dengan memberikan seruan.
Itu oke menurut saya.
Tapi ketika itu masih dilakukan, nggak bisa lagi dengan pencegahan.
Harus ada dilakukan upaya penindakan.
Dengan Bawaslu punya kewenangan itu.
Ketika pelanggaran terhadap metode kampanye, lokasi kampanye.
Larangan larangan kampanye di undang undang pemilu itu dilanggar.
Ya, mekanisme penanganan pelanggaran harus berjalan.
Nah, ini kalau misalnya tadi dari undang-undang pemilu.
Kemudian sekarang kita berlanjut mungkin ke lex spesialnya seperti PKPU.
Tadi Bang Rey juga sempat mengatakan seperti ada beberapa tindakan yang terjadi selama kampanye ini.
Yang cukup tricky saat dilakukan oleh incumbent atau petahana yang mencalonkan diri kembali.
Kalau misalnya di PKPU pasal 62 nih saat kepala daerah.
Di PKPU sendiri sempat menyatakan terkait dengan beberapa tindakan dari incumbent.
Mungkin alat alat kelengkapan yang dimiliki oleh petahana.
Mungkin presiden yang digunakan saat ia melaksanakan kampanye.
Mungkin memakai seperti mobil atau itu yang saya sebut tadi kan di sinilah menjadi persoalan kita gitu.
Kalau di sini berdebatnya is oke gitu.
Artinya masih ada kemungkinan kita bisa apakah tindakan ini kampanye atau tidak gitu ya.
Tapi kalau menggunakan fasilitas pendidikan itu oleh bukan incumbent, katakan begitu.
Untuk tujuan apa pun dalam masa kampanye ini ya itu harus disemprit oleh Bawaslu gitu.
Nah, kenapa petahana ini ya karena ada fungsi dan tanggung jawab yang berbeda ketika dia melakukan tugas tugas itu kan.
Misalnya jauh-jauh hari misalnya.
Taruhlah misalnya beliau sudah dijadwalkan untuk membuka katakanlah kongres mahasiswa se Indonesia misalnya.
Seperti yang terjadi di Sumatera Utara kemarin.
Ya bisa begitu.
Nah, itu bagaimana menyikapinya? Apakah mungkin, apakah.
Tinggal nanti kita akan lihat apakah beliau berbicara dalam kapasitasnya sebagai presiden misalnya begitu.
Ini bisa juga dilihat nih gambarnya nih ya.
Misalnya seperti ini gitu ya.
Atau beliau berbicara dalam ada sempit sedikit dengan unsur soal Bukan, ya pencapaian. pencapaian.
Dan sebagainya. Nah, itu tinggal Bawaslu melihatnya.
Selama mungkin tugas apa namanya kegiatan itu benar benar dilaksanakan atas dasar bahwa beliau memang presiden gitu ya.
Sebagai kepala pemerintahan gitu.
Nah, mungkin tidak ada masalah gitu.
Tapi kalau sudah sampai kepada soal.
Kampanye keberhasilan ya.
Macam macam dan seterusnya itu bisa bisa juga dipanggil oleh Bawaslu.
Di situlah konteks bisa dinyatakan yang bersangkutan mempergunakan forum.
Yang semestinya forum sebagai kepala pemerintahan menjadi forum calon presiden.
Tapi kalau misalnya terjadi saat seperti kemarin, ketika ada seorang Paspampres yang menutup jari salah seorang mahasiswanya yang menggunakan dua jari gitu.
Tetapi ditutup karena disinyalir atau diduga oleh Paspampres saat itu menjadi alat politisasi pada saat presiden berkunjung ke salah satu universitas.
Apakah itu bisa dikategorikan sebagai salah satu tindakan-tindakan kecil di dalam yang bisa berujung kepada pelanggaran kampanye pada saat pelaksanaan kampanye pemilu 2019?
Mas Adi dulu deh.
Ya, menurut saya itu tidak terlalu penting ya.
Dalam artian tindakan Paspampres itu kan bisa dilihat dari banyak.
bisa jadi dia ingin memastikan bahwa karena itu dikategorikan
Ingin memastikan bahwa karena itu di institusi pendidikan tidak boleh nih berkampanye.
Ini kan ada satu dua itu kan identitas atau cita diri paslon presiden.
Atau bisa juga kemudian kalau posisi tangannya itu menunjukkan nomor yang bukan identitas Presiden Jokowi sebagai satu pasangan calon presiden.
Ya itu akan jadi membutuhkan tafsiran yang lain.
Menurut saya itu tidak terlalu penting untuk diperdebatkan.
Hal yang paling penting itu sebetulnya adalah masa kampanye ini sudah satu bulan.
Dan para peserta pemilu ini hanya bicara soal isu di permukaan saja.
Yang ngambil kulit isinya semuanya nggak ada.
Bicaralah kemudian soal substansi persoalan masyarakat.
Itu belum kita dengar.
Meskipun ini memang baru satu bulan.
Itu yang kita harapkan sebetulnya.
Nah, termasuk juga kalau Presiden Jokowi kemudian masih berkeliling ke banyak provinsi.
Sebagai tugas dan kapasitasnya sebagai kepala pemerintahan.
Dan itulah realitas politik, realitas pemerintahan.
Yang bersangkutan sebagai petahana.
Itu tidak bisa dinafikan.
Itu terjadi di mana mana.
Dan makanya harus ada batasan.
Harus ada batasan dengan regulasi.
Misalnya kalau memang konteksnya kampanye.
Presiden nggak boleh menggunakan fasilitas negara.
Kecuali fasilitas yang harus melekat ke diri presiden sebagai protokoler.
Misalnya soal Paspampres, soal kesehatan.
Itu memang kan nggak boleh dilepas.
Karena bahaya juga kalau presiden pergi berkampanye.
Tapi nggak dikawal Paspampres.
Terjadi apa-apa justru membahayakan bagi negara.
Soal mobil dinas dan lain-lain.
Itu kan memang nggak boleh.
Nah, itu pembatasannya.
Tapi apakah Presiden Jokowi dalam kapasitasnya sebagai kepala pemerintahan?
Itu menguntungkan dia.
Ya itulah keuntungan petahana dalam sebuah politik. Ya, mencalonkan kembali ya.
yang mencantumkan kembali ya dalam pemilu
Saya mau tanggapi soal yang ini juga tadi.
Apa? Silakan, Bang.
Sebetulnya kalau mau.
Jauh-jauh para peserta ini bisa membatasi kok.
Misalnya yang mengatakan boleh berfoto dengan presiden.
Tapi untuk sementara tidak boleh mempergunakan simbol simbol.
Itu sejak dari awal itu mestinya di.
Kalau ternyata kemudian di lapangan ada yang melakukan itu.
Tentu saja misalnya Paspampres bisa segera menghentikannya.
Karena sudah ada peringatan sejak dari awal gitu.
Yang kedua, tidak bisa dinyatakan sebagai tindakan kampanye.
Misalnya kalau taruhlah misalnya karena kebetulan Pak Jokowi satu.
Rata-rata mahasiswanya nunjukin satu gitu misalnya begitu.
Yang semuanya sudah, padahal sejak dari awal mengatakan tidak boleh ada ini gitu.
Nah, kalaupun dipanggil oleh Bawaslu misalnya.
Sejak dari awal kita katakan.
Tidak, tapi kan begitu ada foto kan tidak bisa dicegah juga orang tiba-tiba.
Begitu fotonya semua pada nunjuk angka satu misalnya kan nggak mungkin dicegah gitu.
Nah, artinya apa?
Yang bersangkutan bisa terselamatkan dari kemungkinan terjadinya delik gitu loh mbak.
Tapi kalau diam diam.
Nggak ada pernyataan ini sejak dari awal misalnya macam macam gitu.
Menimbulkan tafsir banyak seperti ini.
Bisa dipanggil ya, apa maksudnya, apa penutupan itu.
Ya, apakah apa yang mengakibatkan misalnya pas pampres.
Apakah dianggap itu tindakan karena kampanyenya atau tindakan karena membahayakan yang bersangkutan sebagai presiden dan sebagainya.
Jadi bisa dipanggil oleh Bawaslu.
Makanya ya mungkin ini sebagai saran ya.
Jauh jauh hari sebaiknya kalau itu terjadi lagi khususnya kepada incumbent.
Diberitahu kalau mau foto bersama, sebaiknya dalam masa kampanye seperti sekarang.
Tidak perlu untuk membuat simbol simbol yang mengarah kepada nomor nomor dari pasangan capres.
Entah itu 01 ataupun.
Jadi harusnya sebenarnya diperjelas ya mengenai ketentuan-ketentuan yang harus dilakukan selama proses kampanye.
Tapi kalau misalnya kita menarik garis ke belakang sedikit mengenai regulasinya nih.
Undang-Undang Pemilu dan juga PKPU.
Ada beberapa pasal yang sebenarnya suka ditabrak sedikit lah.
Dibelokin sedikit pada saat pelaksanaan kampanye.
Ini gimana kalau dari Bang Rey sendiri dan juga Mas Fadli melihatnya?
Potensi potensi seperti ini yang harusnya bisa dilihat dengan begitu jelas oleh lembaga lembaga yang harusnya memberikan penanganan seperti itu.
Tapi tampaknya memang sering terjadi. Gimana?
Mas Freddy dulu deh.
Ya, kalau soal yang sering selalu diakali itu kan soal definisi kampanye.
Misalnya menyampaikan materi soal konten kampanye di tempat ibadah.
Dan kemudian mendalihkan itu nggak kampanye kok.
Kan nggak ada visi misi, nggak ada program.
Nah, karena kalau menyebut sebuah peristiwa itu kampanye harus ada visi misi program, itu kan nggak akan ada kampanye, Mbak.
Nah, makanya definisi kampanye di undang undang pemilu itu kan dibenahi, diperbaiki.
Dari semua unsurnya itu dari awalnya kumulatif menjadi alternatif.
Jadi salah satu saja dilakukan, itu sudah terpenuhi unsur kampanye.
Makanya juga ada citra diri itu.
Karena banyak yang berlindung di balik, oh nggak ada visinya kok, nggak ada misi, nggak ada program.
Segala citra, segala identitas yang melekat kepada peserta pemilu.
Mau nomor urut, mau jargon kampanyenya, mau fotonya, itu kan melekat.
Nah, makanya menurut saya ini soal apa ya? Soal komitmen dalam melakukan penegakan hukum.
Kalau soal regulasi menurut saya sudah sangat clear.
satu pandangan yang sama harusnya
Penanganan yang sama, persepsinya harus sama.
Jadi pendekatannya, kalau melakukan penegakan hukum itu kan pendekatannya adalah soal membuktikan apakah dugaan peristiwa itu pelanggaran atau tidak.
Ya cari buktinya dan kemudian lekatkan kepada unsur unsur pelanggarannya. Itu yang harus dilakukan.
Kalau terkait dengan, ya sebetulnya lagi-lagi kan soal kemauan untuk menegakkan aturan ya.
Baik peserta pemilu maupun bawaslu nya dan sebagainya.
Tapi ya di kita yang sebenarnya kan komitmen menegakkan aturan itu.
Senang buat aturan tapi lemah menegakkannya. Gitu.
Kalau udah disuruh buat aturannya jelimet banget tuh.
Dengan banyak pasal penjelasannya.
Ini macam-macam, tapi pada ujungnya semakin jelimet semakin mudah dia ini.
Karena tadi misalnya definisi kampanye itu harus solid gitu.
Harus ada visi, misi, program.
Tidak mungkin tuh. Jadi dibuat sedemikian detail justru itu tidak mungkin dilaksanakan.
Tapi seolah olah mereka membuat aturan gitu.
Ini menurut saya soal apa ya?
Soal kesadaran dalam pengertian politik yang benar gitu.
Jadi mestinya tentu saja yang pertama kali memperlihatkan bahwa mereka patuh pada aturan itu.
Dan tidak nyerempet nyerempet itu adalah para politisinya.
Karena mereka yang buat aturannya kan.
Nah, sebaliknya pada saat yang bersamaan.
Jadi jangan mau enaknya jadi Bawaslu gitu.
Tapi begitu ketemu masalah, ya kan nyari nyari juga faktor faktornya ini loh.
Udah beberapa kasus kita ini lewat, kasus-kasus besar.
Salah satunya adalah dugaan adanya mahar politik.
Nah, itu politik uang itu juga kan bahaya sekali.
Sekarang lewat tuh kan.
Nah, sekarang sudah ada kasus soal dugaan adanya kampanye bohong.
Ya kan? Nah, segi hoax ya, bagaimana ini?
Karena seperti yang saya sebutkan tadi, sepanjang seingat saya.
Kasus penggunaan hoax di dalam kampanye itu sering kita anggap terjadi.
Tapi belum ada peristiwa hukumnya.
Kira-kira itu.
Jadi sehingga dengan begitu ini potensi.
Apakah Bawaslu mau menanganinya atau tidak.
Sebab kalau tidak,
Orang mau sebesar besarnya akan kampanye ininya.
Harus diingat juga ya, misalnya begini, penggunaan fasilitas sekolah ya.
Pendek saja, Bang Rey, pendek saja. Ya.
Itu yang lagi-lagi yang saya sebut.
Yang larang itu kan fasilitasnya.
Jadi pada dasarnya jangankan hanya tim kampanye resmi.
Orang per orang pun yang tidak terkait dengan tim resmi pemenangan.
Kalau melakukan tindakan kampanye di dalam kelas itu bisa kena sanksi.
Gitu loh kira-kira. Kenapa?
Karena mempergunakan ini.
Saya misalnya, saya kan nggak terkait di si A atau si B gitu ya.
Tapi tiba-tiba saya kampanye untuk si A atau si B.
Oke, itu sudah sangat melanggar sekali.
Itu melanggar, saya bisa dipanggil oleh Bawaslu.
Karena dianggap melakukan kampanye di tempat yang dilarang kampanye.
Oke, ini pembahasannya sangat menarik sih.
Tapi sayang sekali durasi cukup pendek, Bang Rey dan juga Mas Fadli.
Layar Pemilu masih akan kembali setelah yang satu ini.